Enak banget ya, heh.
Itu uwi kok malah lu yang pakai.
Gua kan beli buat si Leha.
Kan Juleha udah ngasih wig nih ke Ella.
Jadi udah hak milik kuasa cipta punya Ella sendiri.
Gua beli wig ini untuk si Leha.
Kali aja pantes.
Bener apa kata mak gue?
Juleha kelihatan macan.
Manis dan cantik.
Tapi kayaknya ada yang kurang deh.
Gak pantas pakai wig.
Kerenan juga gaya gue yang kayak begini.
Ya? Bukan gratis. Pokoknya nih barang bisa buat Empok kelihatan jadi macan. Macan. Wah. Wah. Wah. Jul, agak serius-serius nih Jul ngomong. Maksud aye macan.
Kemarin orang kamu ngomongnya Poela kayak kodok. Waduh. Jul kayak macan. Iya, berarti berubah. Alhamdulillah. Makanya biar kelihatan.
Macan alias manis dan cantik. Empok pakai wig ini. Mau kagak? Karung goni, karung goni. Bukan karung goni. Pokoknya pakai. Sini, sini, sini. Kasih dah, kasih dah. Buruan pakai. Kentut juga. Enggak kentut dari monggo.
Makanya bagaimana nih, Jul? Wela baru ketemu. Yang bener apa makanya? Bismillahirrahmanirrahim. Ujuk bogong. Lah.
Ya Allah, ya Tuhan, gua kayak dedemit. Ya Allah, Jul.
Angkasa. Mata lu julik ya, Jul ya? Julik gimana, masih normal, dah. Muka gua lah keuruk begini, kata kayak bintang.
Gue dikata bintang onggo-onggo yang ada di empang. Dasar lu, emak sama anak.
Berat banget artinya. Ya Allah, ampunilah dosanya ya Allah, terimalah amal ibadah. Mati dong tuh anaknya. Tapi ini Upik boleh.
Juga nih gue jadiin model. Ini kayaknya gue kenal nih rambutnya. Wah, model Dewi Perssik. Siapa tahu.
Gue pakai dah. Pembokat up to date. Ya.
Ya yang ya. Bang Ipan ngayur ngacep.
Dari mana? Bang Steve. Ngomong-ngomong dari mana? Dari pasar. Ya yang Eya.
Enak banget ya, heh. Itu uwi kok malah lu yang pakai. Gua kan beli buat si Leha. Enak aja lo.
Emak nih.
Gimana sih? Kan Juleha udah ngasih wig nih ke Ella. Jadi udah hak milik kuasa cipta punya Ella sendiri.
Enak aja lu ngomong hak cipta, hak cipta. Ngawur. Gua beli wig ini untuk si Leha, bukan untuk lu. Buat
Ganjen-ganjenin mereka-mereka nih, apalagi si ini nih.
Matanya melotot aja kalau ada cewek.
Apalagi ketawa?
Cewek tuh kudu dinikmati keindahannya, Mak.
Berarti abang kalau ngeliat emak menikmati dong.
Kan emak perempuan.
Bukan dinikmati, mau mati.
Mulai sekarang lu balikin itu wig.
Lagi Juleha kagak pantas, Mami.
Kembali, kembali.
Kembaliin, kembaliin, kembaliin, kembaliin. Bang, tolong, Bang. Iya, iya. Bang, kembaliin. Ya.

Saudara-saudara sekampung, ikutilah lomba tinju antar RT di.
Pojok Kampung Pojok Muka memperebutkan piala Presiden dari Presiden Iran.
Siap-siaplah untuk jadi pemenang.
Saudara-saudara, ikutilah lomba ini.
Bersiap-siaplah untuk jadi pemenang.
Bang, bang, ada bawa apaan?
Ikutilah lomba tinju antar RT di kampung Bojong Bengkok. Boleh juga nih. Pas sekali pembantu jadi petinju.
Kalau gitu, gua latihan aja dulu dah. Sasarannya kasur emak gua tinjuin biar ilernya pada loncat.
Ngiler dia. Biar virus-virus majikan gua pada terbang. Lu ngapain sih? Lu bener-bener lu ya. Lu kalau mau bilang.
Waduh. Ketonjok pembantu aja KO. Kemarin keiles.
Anak kita itu perempuan.
Dari ujung rambut sampai ujung kaki si Leha itu perempuan.
Nah, jadi Babe harus ngajarinnya yang bener.
Ini malah diajakin tinju.
Tinju tuh kan untuk laki, Be.
Yang disebut orang tua nggak gaul gitu loh.
Eh, Ma, asal lo tahu aja.
Ini zaman serba modern.
Bukan laki-laki aja jadi seorang petinju.
Perempuan gue harus.
Apalagi si Juleha.
Paling kagak dia bisa bela diri.
Pak Gino, betul.
Pak Gino.